Pengundian nomor urut pasangan calon kepala daerah juga dilakukan serentak di 18 kota dan kabupaten di Jawa Timur.
Di Jombang, calon petahana Nyono Suharli Wihandoko yang menjadi tersangka KPK diwakili sang istri dalam mengambil nomor undian.
Sedangkan di Pamekasan, pengundian diawali dengan pengajian bersama.
Dugaan suap yang menyeret sang petahana Nyono Suharli Wihandoko menjadi tersangka dan ditahan KPK.
Membuat proses pengambilan nomor urut Pilkada Jombang 2018 berjalan menarik.
Istri Nyono, Caturina Yuliastuti, akhirnya turun gunung mengambil nomor urut di KPU bersama calon wakil bupati Zubaidi Mokhtar.
Pasangan Nyono Suharli Subaidi Mukhtar ini akhirnya mendapat nomor urut 2.
Sementara pasangan Munjidah Wahab Sumambrah mendapat nomor urut 1.
Sedangkan pasangan Syafi'in Khairul Anam nomor 3.
Pengundian nomor urut tahapan Pilkada Pamekasan berbeda dengan daerah lain.
Pengundian nomor urut diawali dengan acara ngaji Yasin bersama Demi Amannya Kabupaten Pamekasan.
Usai pengajian, pengundian dilakukan dengan hasil paslon Badrut Tamam dan Rajai mendapat nomor urut 1.
Dan paslon Kholikur Rahman dan Fathur Rahman mendapat nomor urut 2.
Di Tulung Agung, pengundian nomor urut pasangan calon bupati dan calon wakil bupati digelar di Ballroom Hotel Crown Victoria.
Dalam pengundian ini, pasangan petahana Syahri Mulyo dan Marioto Birowo mendapatkan nomor urut 2.
Sementara pasangan Margiono dan Eko Pristianto memperoleh nomor urut 1.
Kedua pasangan ini menyebut positif urutan nomor yang mereka peroleh.
Sementara Komisi Pemilihan Umum Kabupaten Lumajang menggelar pengundian nomor urut calon bupati dan wakil bupati Lumajang.
Dari hasil pengundian, pasangan Torikul Haq, Indah Amperawati.
Mendapatkan nomor urut 1.
Pasangan petahana As'ad Malik Torik Al-Katiri mendapat nomor urut 2.
Dan pasangan nomor 3 diperoleh pasangan Rofik Abidin dan Nurul Huda.
Selanjutnya ketiga pasangan tersebut akan melakukan kampanye mulai tanggal 15 Februari hingga 23 Juni 2018.